Mau ngasih sesuatu buat Kakak Raya.
Ya Om Jin kan gak kelihatan.
Kak Raya kenapa?
Kamu ambilin itu kayu putih, ayo cepetan.
Om Jin berisik tahu.
Udah dibilangin, orang aku lagi belajar.
Kenapa Om Jin pusing?
Karena jin jahil.
Sama dua tuyul cireng itu.
Udah tahu kalau Om Jin ada di sini.
Mereka itu bakal ganggu keluarga Bos Jun.
Udahlah Om Jin, tenang aja.
Selagi masih ada Kak Raya.
Rumah kita pasti aman.
Jin jahil pasti bakal baper tuh.
Kamu pinter banget, pinter.
Nanti Om Jin akan kasih sesuatu nih ke Kak Raya.
Apaan tuh, Om Jin?
Om Jin kayak yang di TV-TV.
Kak Raya serius banget baca bukunya.
Widih, rajinnya ya kakak Raya baca.
Om Jin mau kasih sesuatu buat Kakak Raya.
Lebay banget sih. Padahal kan Om Jin mau caper.
Mau ngasih sesuatu buat Kakak Raya.
Ya Om Jin kan gak kelihatan.
Kak Raya kenapa?
Jun, kamu ambilin itu kayu putih, ayo cepetan.
Hantu, Bu. Hantu, hantu.
Ada apaan sih, Rey? Kamu kenapa?
Ibu, tadi tuh ada hantu. Jepitan bisa melayang-layang sendiri.
Bu, kayaknya bener deh emang rumah kita tuh ada hantunya.
Itu bukan hantu, jin.
Masa katanya di rumah kita.
Ayah kenapa pucat banget?
Aduh, badannya
Kecapean kali kerja.
Yaudah istirahat yuk.
Lah terus gimana itu?
Bukan saya udah bilang tadi.
Nggak masuk kerja.
Lah kok bisa nggak masuk kerja piye toh?
Lah ya emang ini hari libur.
Bilang ini hari masuk kerja.
Saya bisa rugi besar loh ini.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Kalau enggak nanti saya pecat.
Baik, baik, baik, Bu.
Saya mau berangkat ke kantor.
Saya mau siap-siap sekarang.
Lah.
Gak mau masuk kerja alasannya sakit.
Misi kita ke dunia manusia untuk mendapatkan tego itu.
Aku tidak mau gagal.
Aku tidak mau kena kutukan.
Aku harus mendapatkan teko itu.
Kalian kerja yang becus, jangan main-main.
Ini perintah sang pangeran.
Sakit nggak kupingnya?
Nah, itu dia.
Kalau terus-terusan begini kita bisa ke THT nih.
Ngocehnya nggak berhenti-berhenti.
Mendingan kita masuk ke rumahnya aja yuk.
Dengki.
Ding.
Dedi.
Oke.
Apaan sih?
Tuyul pakai kejepit.
Kita masuk ke dalam.
Kirain udah.
Ini kupluknya doang.
Ayo maju.
Ya.
Ayah, ayah yakin mau masuk kerja?
Gak.
Kan masih sakit ya.
Ibu bos sendiri yang telepon.
Nanti repot urusannya.
Ya, nggak apa-apa, udah enakan badan.
Itu masih pucat mukanya ya, masih meriang gitu.
Aku harus bantuin ayah.
Pokoknya kali ini kita tidak boleh gagal.
Nangkap anak manusia itu dan pangeran.
Kalau sampai gagal.
Kita bisa bahaya.
Kayaknya aku kenal yang liwat tuh.
Itu kan Pangeran Jin.
Aku harus mengejarnya.
Kita bisa istirahat dengan.
Kok istirahat dengan kayak mati.
Bengek. Untung nggak begini.
Aduh, kok dia di situ sih?
Ini rumah rumah siapa?
Gambar? Gambar siapa?
Terus Iping bobo di mana?
Ruangan ini kan masih luas.
Nggak mau, Ipi maunya di situ.
Rep-rep ini.
Nih.
Bibi, lihat nih, kumisnya.
Kayak Mario Bros.